Saya join Brazilian Jiu-Jitsu itu karena diajakin temen ya, temen baik gitu.
Jadi saya diajakin latihan di rumahnya dulu pertama kali gitu.
Sama salah satu instruktur Brazilian Jiu-Jitsu juga dari Indonesia.
Pengen belajar self defense aja, nggak ada kepikiran buat jadi atlet awalnya gitu loh.
Nggak ada kepikiran buat nyemplung di dunia profesional gitu loh. Here comes the ground and pound. The rear naked choke is on. The tap.
Rohardy, and just like that, unfettered shot from Awal pertandingan pertama kali saya ya kalah gitu loh, nggak pernah ada menangnya gitu loh.
Terus mulai dari situ saya ngerasa kayak jiwa kompetisi saya jadi terpanggil gitu loh.
Buat, wah kayaknya saya mesti latihan lebih giat lagi gitu, lebih keras lagi gitu.
Biar hasil latihan saya atau bantuan yang teman saya berikan untuk latihan Brazilian Jiu-Jitsu ini nggak menjadi sia-sia gitu.
Saya memutuskan untuk hidup dari jalan martial art, mixed martial art atau Brazilian Jiu-Jitsu itu tahun 2011 gitu.
Itu saya udah mulai meninggalkan semuanya gitu.
Maksudnya kerjaan kantoran gitu, terus kerjaan apa pun yang saya lakukan gitu loh untuk
Untuk hidup saya tinggalin semua gitu, cuman untuk bergerak di bidang martial art.
Awal-awal One Championship datang ke Jakarta, tapi itu gagal dikarenakan saya dilanda cedera gitu. Dan memberi.
Cedera lutut yang cukup parah gitu. Jadi itu mengharuskan saya untuk menghentikan karir saya beberapa tahun.
Total saya recover untuk cedera saya itu 2,5 tahun.
Setelah saya pulih dari cedera tahun 2015, saya bertemu dengan Andrew Leon di Jakarta dan mulai berlatih dengan dia gitu loh.
Sekarang mulai berlatih dengan Andrew Leon dan 2015 saya mulai ikut event MMA lokal di Jakarta.
Saya nggak ada kepikiran.
Uh,
Untuk
saya nggak ada kepikiran untuk maksudnya nggak ada kepikiran terlalu lintas
Oh, saya harus ke One Championship ini segala macem gitu.
Enggak, karena saya hanya berpikir bahwa pada saat itu saya berlatih, terus ikut kompetisi di dalam lokal untuk mengembangkan teknik-teknik saya.
Semuanya itu ya hanya untuk berkembang gitu loh.
Saya nggak pernah menyangka sebenarnya untuk ikut One Championship.
saya pernah kenal steffer selama tiga atau empat tahun sekarang dan dia sudah menunjukkan kemampuan untuk berkembang di mma dan menunjukkan kemampuan sebenarnya
If he performs like he does in the room, if he performs in the cage, the sky is the limit for Stepher.
You could be the first Indonesian world champion and a superstar in.
Bulan lalu, berarti kan sekarang sudah mencatat berarti 8 kali kemenangan berturut-turut ya.
Apa perasaan Anda dan apa next step ke depannya?
Buat saya sih kemenangan 8 kali berturut-turut itu buat saya jadi motivasi terbesar saya gitu.
Untuk jadi lebih berkembang lagi gitu, lebih skillful lagi gitu, terus lebih mentalnya juga harus jadi lebih baik lagi gitu.
Intinya kemenangan yang saya raih sampai sekarang itu buat jadi cambuk semangat buat saya, buat pemicu semangat buat saya.
Berarti nggak boleh jenuh, tetap harus bekerja keras begitu ya.
Dan salah satunya juga mungkin hikmahnya dari sudah 8 kali kemenangan berturut-turut, ada pernyataan dari Laurent Mack.
Anda sudah mendengar pernyataan ini?
Ya, sebelumnya saya sudah mendengar. Sudah mendengar.
Mungkin kita akan mendengar lagi ya pernyataannya bersama-sama untuk melihat.
Jadi saya juga ingin tahu gitu reaksi Anda dengan pernyataan ini itu seperti apa.
Ya, ketika mungkin sebelumnya kita juga tahu bahwa dijanjikan untuk melawan salah satu juara dunia ya.
Tapi kalau dari antara dua juara dunia tersebut, Anda lebih ingin melawan siapa?
Kalau saya sih dua-duanya sama-sama petarung yang hebat ya.
Jadi ya gimana waktu yang ngasih aja sih gitu.
Jadi susah juga dibilang mau lawan yang mana gitu.
Cuman ya kalau dikasihnya salah satu dari mereka ya mau nggak mau.

Harus siap begitu.
Baik, harus siap ya. Ini dia pernyataannya, kita akan melihat bersama.
Stephen Radian got a win tonight, and then One Championship said that he will get his first title shot. The next fight of Stephen Radian is against Adriano Moraes. He will fight for a title.
We have an interim title fight in
pertempuran seterusnya dari stafir adian adalah menang dengan adiano moraes
Winner between Adriano and the athlete.
Wins the interim title between Geje.
Either opponent.
Whether it's Adriano.
atau pemenang antara adriano dan
Athletes, it's going to be a
Nah, itu sudah mendengar pernyataan sendiri.
Akan mungkin nanti apakah di Beijing, apa di Manila atau di Indonesia belum diputuskan.
Tapi kalaupun seandainya ini.
Anda mungkin juga belum bisa memilih yang mana.
Tetapi dari kedua tipe petarung ini.
Anda sudah mengenal ya karakteristiknya? Buat saya iya, dua-duanya petarung hebat sih. Kalau dari segi karakteristik mereka petarung yang cukup tangguh gitu loh.
Memang syarat pengalaman gitu loh, banyak banyak pengalamannya.
Sempat mengidolakan mereka juga sebelumnya?
Oh jelas, sebelum saya melangkah ke One Championship, masuk ke One Championship gitu.
Jadi saya benar-benar mengidolakan para juara di One Championship.
Karena dari backgroundnya, kehidupannya mereka masing-masing gitu.
Mulai dari start dari nol sampai jadi juara itu buat saya termotivasi gitu loh.
Baik, kalau tadi mungkin sempat disebutkan ada sejumlah kota untuk akan diputuskan selanjutnya bertanding.
Anda apakah tetap bersemangat?
Mungkin kan mentalnya beda ya ketika bermain di ibu kota, di daerah sendiri atau di kampung sendiri kan biasanya kita punya kebanggaan.
Tapi kalau di daerah lain itu gimana?
Anda juga sudah siap dengan atmosfer di sana?
Sebelumnya juga saya pernah tanding di luar juga gitu loh, di luar Indonesia gitu.
Jadi ya memang itu udah bagian dari rencana pertandingan gitu loh.
Mau di luar, mau di dalam negara sendiri gitu.
Jadi ya mau nggak mau ya kayak saya bilang harus siap gitu nerima semuanya gitu.
Harus siap fokus tetap.
Ya.
Buat mendapatkan gelar juara.
Tapi kalau dari kedua petarung ini, walaupun memang nanti mungkin masih harus.
Diputuskan lagi oleh manajemen seperti itu.
Yang mana yang paling kemungkinan pertarungannya atau kansnya bisa terjadi pertarungannya yang mana nih?
Saya belum ada gambaran sih kalau untuk itu gitu loh.
Jadi biasanya itu bakal dikasih tahu nanti gitu kalau misalkan memang udah deket-deket fight gitu atau beberapa bulan gitu loh.
Kalau udah ada soundingnya baru dikasih tahu gitu.
Kalau dari saya sih gambarannya sih belum ada karena kan itu ada dua gitu kan. Jadi ya.
Tapi walaupun sudah mendengar itu kan sebuah tuh kabar.
Jadi untuk next stepnya karirnya supaya lebih oke lagi gitu di bidang mixed martial art ini.
Pola latihan apa sih yang masih diterapkan?
Masih sama seperti sebelumnya atau meningkat lagi?
Pola latihan sebenarnya sama program latihan masih sama gitu loh seperti sebelumnya gitu.
Hanya aja mungkin intensitasnya bakal ditambahin lagi gitu dari yang sebelum-sebelumnya gitu.
Mungkin lebih keras lagi atau lebih banyak.
Lebih banyak sesi yang harus bisa saya jalani gitu untuk nutupin semua kekurangan saya gitu, untuk memperbaiki semua kekurangan saya juga gitu loh.
Kalau dari dua calon lawan tadi begitu, keunggulan mereka tuh di sisi apa sih?
Banyak ya, kalau dari Adriano Moraes sendiri dia udah pengalaman cukup banyak banget, udah 20 fight lebih gitu loh.
Dan dia salah satu Brazilian Jiu Jitsu fighter yang cukup berpengalaman juga gitu.
Dan bagus gitu.
Kalau dari Gea Eustachiao sendiri, dia striker berpengalaman gitu loh.
Jadi dia udah banyak rekor tanding kickboxing gitu dan wushu gitu.
Baik, berarti sudah cukup dikenal juga ya keunggulan Eustaquio dan tadi Aderson Moraes ya.
Ya, karena mereka fighter terkuat.
Mereka fighter terkenal.
Mungkin Anda juga kan masih ada peluang juga untuk bisa ya bersanding dengan mereka lah seperti itu.
Tapi kalau kita perhatikan juga selama ini kan Anda memilih Bali MMA sebagai tempat.
Training camp seperti itu.
Apakah ke depannya jika nanti pertarungan ini terwujud menjadi salah satu juara dunia begitu dari akan berpindah tempat latihan lain mungkin ke luar negeri atau gimana?
Oh enggak, saya sudah memutuskan mau, karena saya memulainya dari Jakarta Muay Thai dan Bali MMA.
Jadi saya akan tetap di Bali MMA gitu. Mau suka dukanya tetap di Bali MMA.
Suka dukanya tetap di Bali MMA.
Apa sih maksudnya yang membedakan mungkin Bali MMA dibandingkan dari sejumlah tempat?
Training camp lain, sehingga mungkin Anda melihat bahwa Bali MMA juga cukup setara dengan sejumlah training camp lain yang mungkin lebih duluan mengenal mengenai dunia MMA ini?
Ya, yang buat saya memilih untuk stay di Bali MMA itu karena awalnya Jakarta MMA yang pemiliknya sama gitu loh, Jakarta dan Bali MMA gitu.
Dan kita satu-satunya gym.
Yang pertama kali mendirikan standar pelatihan kelas internasional dan world class gitu di Bali MMA.
Jadi Bali MMA satu-satunya di Indonesia gitu.
Saya rasa yang bisa membantu perkembangan para fighter Indonesia gitu kalau emang mau step up ke global stage gitu loh.
Dan yang paling penting adalah mereka memperlakukan kita sebagai keluarga gitu loh.
Jadi sebagai keluarga, sebagai saudara gitu.
Jadi memang benar-benar.
Yang paling penting adalah ikatan persaudaranya. Persaudaraan itu ya.
Jadi saling mendukung ketika mungkin down atau jenuh latihan Seperti itu. Ya, semua.
Semua gitu.
Tapi kan sudah berkecimpung dari 2011 ya, mulai fokus di MMA sebagai karir profesional seperti itu. Walaupun
Walaupun sebelumnya sudah juga kan dari 2008 sempat cedera dulu.
Dan akhirnya kalau dari dulu sampai sekarang, seorang Steven Radian itu melihat perkembangan MMA di Indonesia seperti apa?

Lihat perkembangan MMA sekarang di Indonesia itu cukup pesat ya.
Dengan adanya beberapa event lokal gitu.
Dan ditambah One Championship masuk ke Indonesia gitu kan.
Dan mereka menggelar show yang cukup banyak ya.
Saya rasa buat Jakarta gitu.
Buat Indonesia gitu kan.
Dan memberikan beberapa kesempatan gitu untuk para atlet Indonesia untuk berlaga di event One Championship gitu.
Kalau zaman saya dulu waktu start mulai itu hampir nggak ada event gitu loh.
Jadi memang benar-benar hanya komunitas aja gitu yang bikin, oh ini ada fight di sini gitu.
Dan kita ya cuman fight di matras yang ala kadarnya gitu loh.
Kayak matras puzzle gitu dan tanpa bayaran gitu.
Kalaupun ada dibayar juga kita cuma dibayar ya mungkin 250.000 sekali main gitu kan.
Berarti dulu ibaratnya hanya sebatas buat menyalurkan hobi ya.
Belum sebagai jalur profesional terlihatnya kalau di Indonesia.
Iya, sebenarnya kita lebih, kalau dulu tuh lebih pengen bikin statement gitu loh.
Bahwa kalau kita udah masuk martial art ya kita harus ada pembuktian gitu loh.
Kalau mau step up lebih lagi gitu ke depannya gitu.
Karena kan kalau nggak tanding kita nggak bakal bisa mempertanggungjawabkan ibaratnya apa yang kita ajarkan ke orang gitu di kelas kayak gitu-gitu.
Jadi akhirnya dan dengan berada dalam kondisi sekarang berarti Anda melihat perkembangannya cukup pesat ya.
Ya, pesat, pesat sekali.
Sebenarnya kalau di setiap pertandingan itu hal apa sih yang membuat Anda fokus sehingga mungkin tujuan awalnya goalsnya itu ialah untuk mendapatkan kemenangan itu tercapai?
Punya ini nggak cara tersendiri gitu untuk mengatur fokus siapa yang dibayangkan sehingga akhirnya ada semangat lebih begitu?
Ya, kalau saya pribadi sih.
Saya hanya termotivasi oleh tim saya gitu dan keluarga saya gitu loh.
Karena saya berkecimpung di dunia mixed martial art gitu dan menjalani semua prosesnya, latihannya dan tandingnya itu ya saya dedikasikan untuk tim saya gitu kan dan untuk keluarga saya gitu.
Ya karena dari jalan mixed martial arts saya pengen buat.
Kehidupan yang lebih layak untuk keluarga saya gitu loh.
Baik, kehidupan lebih layak. Berarti akan terus fokus di bidang ini ya.
Tapi saya penasaran dengan seorang yang pernah 8 kali juara berturut-turut gitu ya.
Teknik apa sih yang paling ibaratnya andalan Anda gitu untuk mengalahkan sejumlah lawan, take down sejumlah lawan gitu?
Saya suka rear naked choke ya.
Jadi Itu cekikan leher. Choke ya.
Bahasanya agak mengerikan ya.
Boleh, boleh.
Gak enak soalnya kalau cuma ngebayangin gitu kan.
Tapi untungnya Anda nggak ini ya, nggak lengkap dengan pakaian biasanya bertarung.
Ya, jadi kemeja, jadi mungkin nggak terlalu berpower juga ya.
Itu gimana tuh tekniknya?
Jadi sebenarnya simple gitu.
Gerakan ini nih kalau di on the ground gitu kan, saya mesti cari bagian belakang lawannya gitu loh.
Bagian belakang, jadi backnya tuh saya harus pindah ke posisi belakang gini. Gitu.
Jadi gimana tuh misalnya?
Terus kalau dia gerakannya berlutut atau gimana ya saya harus ambil belakangnya.
Cuman untuk di sini ya kita simple gitu dari.
Dari sini biasanya rear naked choke itu dilakukan, biasanya saya mulai dari seat belt gini kan.
Seat belt ini untuk nahan badan lawan supaya nggak ke mana-mana, untuk settle semua posisi saya gitu loh.
Jadi dari sini sekarang saya mau pindahin tangan saya ke leher satu gini.
Yang satu lagi harus saya tarik keluar.
Oke, itu nggak perlu banting ya?
Sebenarnya nggak perlu.
Harusnya saya bisa naik ke belakang badan lawan juga gitu dengan lompat atau kayak gimana.
Tapi karena kita pakai lengkap jadi.
Kurang lengkap ya.
Nah, itu teknik yang maksudnya cukup sering Anda lakukan ya?
Ya, menurut saya itu teknik favorit saya gitu. Favorit.
Selain itu kayaknya nggak enak juga nih pakai jas nih.
Mungkin kita buka aja ya.
Kita buka aja kali jasnya ya, sebentar.
Kalau teknik berikutnya yang juga sering dilakukan itu seperti apa sih?
Seandainya diserang nih.
Diserang dari depan gitu.
Kalau saya lebih senang set up take down gitu loh.
Jadi biasanya kalau lawan kayak brute force ke saya gitu.
Misalkan dia maju kayak gini gitu.
Saya bisa dari sini, oke, kalau dia brute force kayak gini.
Saya ambil take down gitu buat jatuhin lawan itu biasanya. Oh, gitu ya.
Dan setelah itu ketika dia udah jatuh, on the floor, Biasanya on the floor, ya saya.
Game plan Brazilian Jiu-Jitsu saya gitu di bawah.
Tertarik buat dipraktekin nggak?
Saya juga penasaran sih.
Selama ini cuma menyaksikan.
Boleh, boleh, boleh.
Boleh, tapi jangan terlalu serius ya.
So biasa dari sini, Om.
Dari sini biasanya saya.
Kayak dari sini, oh.
Oke, sampai sini, right? Oke.
Oh gitu ya.
Siap, siap, siap.
Jadi selanjutnya ini akan terus dilatih lagi supaya ke depannya akan menjadi lebih baik lagi ya.
Iya, harus, harus, harus.
Harus gitu loh. Karena MMA itu semua overall gitu.
Mulai dari gulat, Brazilian Jiu-Jitsu, striking gitu dan yang lain-lain.
Dan semua akan dilakukan.
Tipsnya mungkin bagi yang ingin berlatih Brazilian Jiu-Jitsu supaya mungkin juga ketika dulu kan mungkin Anda juga mulai dari hobi begitu.
Dan akhirnya nggak tahu akan menjadi karir seperti saat ini.
Apa sih mungkin yang bisa Anda berikan motivasi bagi mereka yang saat ini lagi belajar dan juga ingin mungkin tiba-tiba kepikiran supaya menjadi seorang Steve Rahardian juga gitu?
Buat saya sih, buat orang-orang yang baru belajar gitu atau yang mau termotivasi untuk hidup dari jalan mixed martial art.
Ya ingat, maksudnya ingat aja gitu tujuan hidupnya tuh apa gitu.
Maksudnya kayak mau berjalan di mixed martial art tuh buat apa gitu dan latihan keras gitu.
Terus cari tim yang bagus gitu loh.
Maksudnya yang bisa memotivasi kalian, yang bisa Ya, yang bisa membimbing kalian ke arah lebih baik. Motivasi lebih baik lagi ya.
Oke, itu tipsnya. Oke, Stefan Ardian, terima kasih ya sudah hadir. Semoga kita ketemu lagi dan semoga lebih berjaya lagi ke depannya. Amin.